Kita langsung saksikan konferensi pers yang akan digelar di Mabes Polri.
Yang akan disampaikan oleh Karon Penmas Mabes Polri, Dedi Prasetyo. Oke, ya rekan-rekan, untuk menyingkat waktu kita mulai aja. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kejadian tersebut memang cukup mengejutkan.
Namun demikian untuk standar operasional prosedur pengamanan Mako di seluruh polres-polres.
Kemudian Polda sudah dilakukan dengan sangat baik.
Sebagai contoh, pada saat tadi pagi sebelum terjadi ledakan tersebut,
Untuk standar operasional prosedur, seluruh masyarakat yang akan masuk ke wilayah.
Atau areal Mako Polri dilakukan upaya sterilisasi atau upaya penggeledahan atau upaya pemeriksaan.
Baik pemeriksaan secara fisik maupun pemeriksaan barang-barang yang dibawa oleh masyarakat.
Namun demikian pemeriksaan sebagai standar operasional prosedur itu.
Tidak mengurangi kualitas pelayanan publik atau pelayanan masyarakat.
Yang dilaksanakan oleh anggota Polri tetap dilakukan dengan sangat baik.
Kemudian kejadian tersebut pada pukul
Ya, terjadi ledakan yang diduga dilakukan oleh seorang.
Oleh seorang ya, dengan boleh dikatakan dugaan sementara melakukan bom bunuh diri atau suicide bomber.
Mengakibatkan ada 6 orang mengalami luka.
Akibat ledakan tersebut, 4 anggota Polri.
Kemudian satu itu adalah PHL.
Atau pekerja harian lepas.
Kemudian satu masyarakat.
Sedangkan untuk kerusakan.
Ada 4 kendaraan yang mengalami kerusakan.
Ada 3 kendaraan milik dinas dan 1 kendaraan milik pribadi.
Saat ini untuk Densus 88 bersama Inafis dan Labfor.
Melakukan proses olah TKP.
Ya, untuk betul-betul memastikan identitas pelaku yang pertama.
Dengan teknologi yang dimiliki oleh Inafis.
Apabila pelaku ini sidik jarinya berhasil diambil dengan baik.
Dan pelaku ini juga nanti memiliki EKTP.
Ya, nanti database tersebut akan terkoneksi dengan database yang ada di Dukcapil.
Sehingga dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Identitas pelaku ini bisa diketahui.
Kemudian seluruh partikel-partikel yang ditemukan di TKP.
Ya, untuk mengetahui jenis bomnya.
Demikian juga senyawa-senyawa.
Yang digunakan oleh pelaku untuk merakit bomnya.
Kemudian untuk Densus 88 setelah nanti mengetahui identitas pelaku.
Juga akan mengembangkan.
Apakah pelaku ini merupakan jaringan JAD?
Atau pelaku ini merupakan lone wolf.
Ya, semuanya masih berproses.
Tim Densus 88 bekerjasama dengan stakeholder terkait.
Masih bekerja di lapangan.
Kemudian yang berikutnya untuk situasi dan kondisi Mapolrestabes Surabaya.
Sudah bisa dikendalikan oleh aparat keamanan.
Situasinya sudah sangat kondusif.
Kemudian dilakukan penjagaan pengamanan oleh teman-teman dari Brimob.
Karena masih proses olah TKP.
Dan proses untuk pelayanan masyarakat.
Khususnya masyarakat yang akan mencari atau mendapatkan SKCK.
Aparat kepolisian tetap memberikan pelayanan.
Meskipun pelayanannya terbatas.
Juga dialihkan ke polsek-polsek terdekat.
Ya, agar proses pelayanan SKCK masyarakat.
Khususnya masyarakat yang akan mendaftarkan diri sebagai CPNS.
Juga terlayani dengan baik.
Ini sementara dari hasil.
Pelaksanaan pengamanan olah TKP.
Maupun kejadian yang ada di Mapolrestabes Medan.
Ini perlu.
Saya sampaikan juga kepada rekan-rekan.
Bahwa Densus 88 dalam hal ini terus bekerja.
Yang dalam rangka untuk melakukan preventive strike.
Atau upaya-upaya pencegahan dan antisipasi.
Segala macam bentuk ancaman terorisme.
Kemarin Densus 88.
Melakukan upaya preventive strike.
Atau penangkapan terhadap satu terduga teroris.
Ya, atas nama WJ.
Yang bersangkutan ditangkap kemarin.
Di wilayah Kecamatan Cikarang Utara, Bekasi, Jakarta Barat.
Penangkapan sekitar pukul 06.10 waktu Indonesia bagian Barat.
Dugaan sementara bahwa yang bersangkutan ya, terlibat di dalam kelompok JAD ini masih dikembangkan. Selain itu keterlibatan yang bersangkutan bahwa tersangka WJ alias Patri alias Dwi ini pernah mengikuti pelatihan Timoro ya tahun 1999 angkatan pertama dan juga memiliki keahlian.
Yang bersangkutan juga pada tahun 2012 mengikuti perang di Suriah ya, bersama Askari, dan kemudian menjalin hubungan juga dengan FSA atau Free Syrian Army.
Ya. Kemudian juga yang bersangkutan melakukan berbagai macam perjalanan.
Antara lain di Filipina, Uni Emirat Arab, kemudian Sri Lanka dan Hong Kong.
Ya, saat ini yang bersangkutan masih dalam proses pemeriksaan oleh Densus 88.
Apakah memiliki keterkaitan dengan
Pelaku-pelaku lainnya ini masih didalami.
Ini berapa barang bukti yang berhasil diamankan oleh aparat 88.
Antara lain berupa ada beberapa panah, ya, panah.
Kemudian ada beberapa alat-alat elektronik lainnya, ini masih didalami.
Ya.
Lanjutkan lagi.
Bentar, ini ada.
Beberapa alat komunikasi dan beberapa buku.
Alat komunikasi ini masih didalami apakah ini akan digunakan juga untuk rangkaian untuk rakit bom.
Masih kita dalami juga.
Nah, ini berbagai barang-barang bukti yang berhasil diamankan oleh Densus 88.
Pada prinsipnya rekan-rekan untuk Polri mohon dukungan.
Mohon support dari seluruh masyarakat.
Agar dalam waktu tidak terlalu lama berhasil untuk mengungkap kasus tersebut.
Dan kita akan terus fokus ya dalam rangka untuk memberikan jaminan keamanan kepada seluruh masyarakat.
Saya rasa demikian rekan-rekan.
Sementara yang bisa saya sampaikan, nanti apabila ada update lebih lanjut,
Dari hasil proses olah TKP.
Dan hasil investigasi teman-teman di lapangan nanti akan saya sampaikan.
Sekian. Bila.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bukan yang diketemukan di TKP itu dugaan kuat adalah pelaku.
Satu orang itu.
Satu orang.
Yang luka-luka enam orang itu di luar pelaku ya? Di luar.
Karena 4 anggota kepolisian, 1 PHL, 1 masyarakat.
Kerusakan tadi untuk.
Kendaraan 4, ya, 3 kendaraan dinas, 1 kendaraan pribadi.
Kemudian untuk kerugian material yang ada di Mako tidak ada kerugian kerusakan yang berarti.
pak apa yang terjadi
Pak, apa benar Pak melakukan survei, Pak?
Hukumnya gimana? Terus kan katanya udah ada penjagaan fisik dan barang, pengecekan, terus katanya ada pelepasan katanya memakai online. Ya. Ya. Terus itu apakah juga?

Pemeriksaan yang dilakukan oleh anggota kepolisian di sana.
Sebenarnya sudah dilakukan penggeledahan semuanya.
Termasuk barang-barang yang dibawa sudah dilakukan pengecekan semuanya.
Ya, kebetulan pada saat itu ada beberapa kegiatan kepolisian dan masyarakat yang akan mencari SKCK.
Ya, bersama-sama.
Masuk.
Momen seperti itu dimanfaatkan oleh pelaku untuk menyusup.
Kemudian sebelum dia melakukan mungkin sasaran peledakan di tempat lain.
Sudah meledak di halaman parkir.
Gitu. Diperkirakan itu meledaknya targetnya sebelumnya bukan di halaman parkir, tapi di tempat lain. Ya nanti.
tapi di dalam halaman parkir
Hasil olah TKP nanti akan bisa kita buktikan.
Bahwa pelaku itu meledaknya apakah dia melakukan peledakan langsung.
Secara spontan ataupun ada pemicu lainnya.
Kita masih dalam.
Yang dari 6 orang itu.
Enam orang itu mengalami luka ringan.
Dan saat ini sedang dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara Semarang.
Utara. Ya. Nah, ini dari tempat penggeledahan itu dengan jarak tempat parkir itu radiusnya berapa meter, Pak? Kurang lebih sekitar
kurang lebih sekitar tiga puluh ya tiga puluh sampai lima puluh meter
ya dari penjagaan kemudian jalan mau menuju ke arah kantin

oh berarti penjagaan dengan sentra pelayan sktk memang dekat gitu

Oh, berarti penjagaan dengan sentra pelayanan OJK memang dekat gitu, Pak? Ya, memang dekat.
ini suara ledakannya seperti apa pak
Untuk memberikan pelayanan kepada masyarakat. Jadi memastikan kembali Pak, untuk jumlah pelaku ini satu atau dua orang, itu yang pertama. Terus yang kedua, untuk jenis bom sendiri ini informasi dari masyarakat, ini suara ledakannya seperti apa Pak? Apakah termasuk dalam golongan yang tinggi ledakan atau yang rendah seperti itu?
Ya, untuk korban sudah dipastikan sementara ini untuk pelaku ya.
Untuk pelaku satu orang. Ya, satu orang untuk korban anggota Polri 4.
Kemudian satu PAL, satu masyarakat.
Untuk suara ledakan tentunya tidak bisa membuat suatu kesimpulan apakah ini high atau low explosive.
Ya, karena ini masih perlu uji laboratorium forensik dulu.
Ya, nanti laboratorium forensik yang bisa memastikan apakah dari partikel-partikel senyawa-senyawa yang sudah diuji ini adalah jenisnya high atau low explosive.
Cukup dulu sebentar rekan-rekan. Terima kasih.